Aku tidak habis pikir terhadap ibunda.
Mengapa malah membela Ibunda Kenting Manik dan Rai Prabu Surawisesa?
Padahal apa yang dilakukan mereka bisa saja membuatku dan ibunda mati.
Tindakan Gusti Ratu itu merupakan tindakan yang terbaik.
Kau bisa mengalahkan.
Kurang ajar.
Berani kau melawanku dengan senjataku sendiri.
Aku

Ke mana lagi aku harus mencari putraku?
Siapa yang bertarung?
Aku
Jaga Dewa Batara. Orang itu sudah tidak berdaya, tapi masih terus dihajar. Aku harus menolongnya.
Siapa kau? Berani ikut campur urusanku.
Aku tidak suka.
Jika melihat orang yang sudah tidak berdaya, tapi masih dianiaya. Dia muridku. Aku berhak melakukan.
Apa pun kepadanya. Jika begitu, aku juga berhak menolongnya.
Nang, iya tuh Nang. Rumah-rumah di bawah kecil banget. Iya, Jang, kayak semut kecil.
Jang, Jang, lihat Jang, banyak bulung-bulung.
Aku senang bisa terbang bersama Raden Atang. Kenangan ini tidak akan aku lupakan.
Ini terlalu dingin nih, dingin banget nih.
Maaf Jin Boko, apa kau bisa terbang lebih pelan dan lebih rendah? Baiklah.

Dia bawa lari muridku.
Aku pasti menemukannya.
Ah!
Ke mana dia membawa muridku?
Ah.
Sekarang sudah aman.
Aku akan mengobatimu.
Mataku semakin sakit.
Hamba akan mengobatinya.
Diam, kau tidak usah mengajariku.
Cepat, obati aku.
Kau berikan aku apa?
Hamba hanya memberikan ramuan jahe dan beras kencur.
Aku tidak mau.
Lebih baik kau sekarang panggil Prasini.
Kenapa jadi seperti ini?

Apa yang mereka rencanakan. Kita tidak perlu takut dengan mereka. Kita langsung saja.
Kita habisi mereka di.
Sana. Kita harus waspada. Ini adalah jebakan.
Sendika Gusti Prabu.
Aku tidak habis pikir.
Terhadap ibunda.
Mengapa malah membela Ibunda Kentring Manik?
Dan Rai Prabu Surawisesa.
Apa yang dilakukan mereka?
Bisa saja membuatku dan ibunda mati.
Tindakan Gusti Ratu itu.
Merupakan tindakan yang terbaik.
Untuk kita semua.
Kita sebagai anak muda.
Maksud dan tujuan.
Dari tindakan orang tua kita.
Kau dan juga aku.
Maksud dibalik ini semua.
Ibunda mengerti dengan kekesalanmu, Nak.
Tapi Ibunda melakukan semua ini.
Karena rasa cinta ibunda terhadap putra putri ibunda.
Dan juga rasa cinta ibunda terhadap Pajajaran.
Kau harus selalu ingat akan ayat-ayat Al-Quran.
Allah akan selalu bersama orang-orang yang sabar.
Karena tujuan hidup kita adalah.
Selamat dunia akhirat, nak.
Tapi Ibunda.
Apa yang telah dilakukan Rai Prabu Surawisesa?
Benar-benar tidak adil, Ibunda.
Ia tidak pantas.
Menjadi seorang raja, Ibunda.
Apa yang kau katakan itu benar.
Kemarahan dan kebencian.
Hanya akan mendorong kita kepada api neraka.
Nabi Muhammad SAW pernah bersabda.
Jika ada orang.
Pada saat kematiannya.
Masih menyimpan benci terhadap orang.
Lain.
Dia tidak akan bisa mencium baunya surga.